Kematian massal ribuan ikan terjadi secara merata di keramba jaring apung Waduk Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Ribuan ikan seberat belasan ton itu ditemukan mati pada Senin siang di hampir seluruh kolam jaring apung di zona 5 Waduk Jatiluhur.
Peternak ikan akhirnya melakukan panen dini meski ikan sudah mati dan sebagian lainnya dalam kondisi kekurangan oksigen.
Selama hampir sepekan, area Waduk Jatiluhur tidak mendapat sinar matahari.
Dampaknya, oksigen di dalam air habis dan kondisi air menjadi dingin.
Salah satu peternak ikan mengaku merugi 400 juta rupiah setelah 18 ton ikan miliknya mati.
Fenomena ledakan gas belerang di dasar Telaga Ngebel di Desa Ngebel, Ponorogo, Jawa Timur, Senin pagi membuat ribuan ikan mabuk dan mati.
Warga pun berburu ikan tersebut.
Tidak hanya ikan liar, ikan yang dibudidayakan di dalam keramba.
Juga banyak yang mati dan membusuk.
Menurut warga sekitar, fenomena ini akan hilang dengan sendirinya setelah celah saluran gas belerang alami di dasar telaga tertutup secara alamiah.
Biasanya air kembali normal dalam 3 hingga 7 hari.
Sementara Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan Ponorogo akan memeriksa dan melakukan pengkajian kondisi air di Telaga Ngebel.
Tim Liputan CNN Indonesia.